Ya, saudara, tim Resmob Polresta Pekanbaru Riau terlibat pengejaran oleh dari pihak
Pelaku perampokan. Pelaku yang melarikan diri menabrak mobil dan sepeda motor.
Dengan menggunakan sepeda motor, polisi mengejar pelaku perampokan yang kabur di Jalan Ahmad
Dahlan. Pelaku yang berusaha kabur.
Bahkan nekat menabrakkan mobilnya ke sejumlah pengendara lain. Polisi sempat memberikan tembakan peringatan.
Petugas akhirnya menghentikan pelaku, namun pelaku justru menabrak petugas dan melakukan.
Perlawanan. Polisi terpaksa melumpuhkan pelaku hingga akhirnya tewas. Pelaku merupakan residivis.
Kasus perampokan dari saku celana pelaku, polisi menemukan dua paket sabu, uang tunai jutaan rupiah. Bisa selesai ya.
Tersangka melakukan perlawanan dengan cara menabrak mobil operasional Polresta.
Pekanbaru, kemudian menabrak salah satu anggota operasional Polresta Pekanbaru. Tentu tersangka sempat.
Menabrak ada beberapa masyarakat yang menggunakan sepeda motor sampai terseret.